Selanjutnya kita lihat untuk mengetahui bagaimana pergerakan saham perusahaan taksi konvensional.
Saya akan melihat bagaimana itu taksi bergerak dan saya akan mencoba membaca, menganalisa sedikit apa yang sesungguhnya sedang terjadi.
Ada dua sesungguhnya pemain taksi konvensional yang melantai di bursa. Dan kita lihat bagaimana pergerakan saham mereka.
Ini adalah yang memiliki line ataupun garis pink adalah Bluebird, kemudian returnnya, kemudian untuk taksi adalah Express dengan yang bergaris biru.
Dan saya akan mencoba membaca bagaimana ini menjadi salah satu titik paling krusial.
Ini yang patut kita baca, apa yang sesungguhnya terjadi.
Mereka mengalami slowing down, mereka mengalami keterpurukan. Dan masa-masa ini bila kita lihat fasenya.
April 2015 hingga Oktober ini juga merupakan fase yang penting untuk kita baca.
Di sini Uber menjadi salah satu alternatif favorit masyarakat utamanya di kota besar.
Mungkin saya dan Anda juga pernah menggunakan jasa mereka tanpa kita memiliki.
Tendensi pribadi untuk pihak mana pun yang dibutuhkan oleh konsumen sesungguhnya adalah efektivitas, efisien, dan tentu saja harga yang kompetitif.
Gampang untuk dipesan. Itulah mengakibatkan taksi-taksi tradisional konvensional mengalami penurunan yang sangat dalam.
Dan titik persinggungan ini kita lihat bagaimana taksi sempat mengalami penurunan namun tidak sedahsyat untuk Bluebird.
Kita lihat bagaimana Bluebird berada di titik yang paling bawah karena Express sendiri bisa bekerja sama memanfaatkan.
Jadi mungkin lebih tertolong dengan adanya Grab, Express mulai bisa berada di atas Bluebird.
Namun Bluebird sendiri kita lihat jauh sekali berada di bawah, di titik paling bawah.
Ini mengakibatkan kekhawatiran. Faktanya ini mengakibatkan kekhawatiran dan tentu saja meresahkan para supir yang berada di bawah Bluebird.
Bluebird seharusnya bisa melakukan sesuatu. Mungkin misalnya dengan mengimbanginya dengan membuka aplikasi. Tidak harus via telepon.
Aplikasinya juga harus lebih friendly.
Jadi tidak mau kalah dengan apa yang coba ditawarkan Uber.
Meskipun tadi konfirmasi dari pihak Bluebird sendiri, harga yang mereka miliki relatif mahal.
Karena beberapa pajak kewajiban yang harus mereka lakukan.
Atau mungkin saja, mungkin ini bukan sebuah saran yang diminati oleh banyak perusahaan, menekan sedikit margin.
Kita tidak tahu apakah mereka akan mencoba melakukan hal tersebut.
Meskipun saya tidak begitu yakin.
Tapi selanjutnya kita lihat bahwa faktanya ini mengancam, menggerogoti kinerja.
Dari perusahaan-perusahaan.